Saya sama Iwan mau pergi dulu.
Mau pulang, sakit perut.
aku mau pulang
Alhamdulillah saya diterima.
Mulai kerja besok pagi.
Gak usah diajak ngobrol.
Langsung kita hajar aja.
Kemudian dikeroyok.
Ini akibatnya kalau kamu bikin komandan sama wakil komandan marah.
Kalian harus berhenti narik iuran.
Kaki lima di wilayah Pak Medi.
Kalau kalian masih nekat narik iuran.
Ke pedagang kaki lima di wilayah Bang Edi.
Kalian boleh pilih.
kiri rumah sakit
pernah kira kira apa
Atau
Kiri rumah.
jangan lupa untuk berlangganan
dan sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Halo.
Di warung kopi.
Kenapa ngopinya nggak di rumah aja?
Saya butuh ganti suasana.
Sana.
Bosen di rumah aja.
Udah dapat kerjaan lagi?
Baru mulai kerjanya besok.
Sekarang mau pulang dulu.
Saya juga pulang.
Saya udah dapat kerjaan lagi.
Baru mulai kerjanya besok.
Sekarang mau pulang dulu.
Ke rumah Bubun?
Kamu mau kabur juga?
Kita kemarin sengaja nyari mereka.
Sekarang mereka datang.
Kenapa kamu malah kabur?
Kamu dikeroyok Agus sama Yayat? Iya, dia kabur. Salah paham. Salah paham apa? Kirain dia mau.
Kabur juga. Oyon mana? Pulang dulu, tadi ditelepon dari rumahnya. Ibunya sakit.
Masih sakit perut? Iya.
Saya ikut ke belakang. Ya. Kang.
Akang mau ke kamar mandi? Iya. Ada Cedo.
Mudah-mudahan ibunya cepat sembuh.
Terus gimana? Agus sama Yayat, kita mau susul?
Kita nunggu Oyon aja. Kan Oyon ibunya lagi sakit. Kan udah kita doain. Oyon jangan diganggu.
Biarin dia ngurus ibunya dulu. Jimmy takut kalau kita cuma berdua. Kamu berani nggak?
Berani. Tapi gimana kalau kita minta bantuan orang lain? Backing kita, Kang Cecep sama yang lain.
Gak usah mereka, kita minta bantuan Didu aja. Didu kan nggak suka Agus sama Yayat. Pasti semangat.
Ya tahu. Nomor HP kamu masih ada di HP saya.
Kita kan sekarang udah satu grup lagi.
Kemarin saya sama Oyon dihajar Agus sama Yayat.
Tadi giliran Udan.
Oyon sekarang nggak ada.
Kalau kamu mau dan ada waktu.
Bantu saya sama Udan balas dendam.
Balas dendam ke Agus sama Yayat?
Saya mau dan ada waktu.
Ceu Edo belum keluar.
Saya sama Iwan mau pergi dulu.
Baru keluar sebentar langsung dapat kerja.
Alhamdulillah pintu rezekinya lagi dibuka.
Mudah mudahan yang sekarang nggak harus buru buru keluar lagi.
Tadi bumbunya udah disiapin sama Tante Syahrini.
Neng jadi tenang.
Saya, Ujang, Kang Murad sama Iwan.
Sepakat mau bantu Kang Gobang.
Kita bantuin nyiapin semuanya.
Kecuali masalah modal.
Itu nanti dari Kang Mus.
Kalau minta bantuan Kang Mus.
Kan tadi saya udah bilang.
Gak usah malu.
Justru dari Kang Mus.
Dia pernah bilang.
Kang Mus kan nyuruh.
Kamu bantu saya.
Bukan mau ngasih modal ke saya.
Kalau nggak mau dibantu Kang Mus,
Modalnya dari mana?
Keuangan saya baru cukup.
Buat kebutuhan keluarga sendiri.
Belum bisa bantu orang lain.
Saya udah dapat kerja lagi.
Dialihin ke saya.